Kita ke informasi lain, memasuki pekan ketiga penyanderaan pilot Susi Air.
Polri kini memperluas pencarian pilot pesawat Susi Air.
Kapten Philip Mark Martens yang disandera kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Pencarian diperluas petugas gabungan hingga ke Lanikaya.
Kepala Operasi Damai Kartens 2023 Kombes Faisal Ramdhani.
Hari Minggu menyampaikan bahwa tim gabungan saat ini sudah memperluas pencarian di dua kabupaten.
Yakni Kabupaten Nduga dan Lanny Jaya, Pegunungan Lanny Jaya, arah utara Nduga.
Dengan memperluas area pencarian diharapkan bisa menemukan jejak Egianus serta pilot Susi Air yang disandera.
Kombes Faisal menegaskan proses pencarian dan penyelamatan pilot Susi Air akan terus dilakukan.
Tidak ada batas waktu untuk melakukan pencarian dan penyelamatan warga negara Selandia Baru itu.
Ada beberapa hal yang kita dapatkan.
Yang pertama bahwa selama mereka melakukan pelarian, termasuk juga penyanderaan terhadap pilot.
Ada beberapa kejahatan yang juga dilakukan oleh kelompok Egianus Kogoya.
Salah satunya adalah melakukan pembunuhan terhadap anak salah satu kepala kampung di salah satu kampung di distrik Kuyawage.
Di mana kepala kampung tersebut atas nama ST.
Tidak bersedia untuk membantu kelompok tersebut ketika kelompok tersebut datang ke kampungnya.